Indonesia International Outdoor Festival 2019 menargetkan 80.000 pengunjung.
Ajang pameran, aktivitas, dan edukasi outdoor ini mengusung konsep yang berfokus pada wisata petualangan.
Setidaknya ada 200 stand berpartisipasi dalam ajang outdoor festival yang ketiga kalinya ini.
Tahun ini Outfest tidak hanya menjadi ajang pameran.
Namun juga menitikberatkan pada sesi tukar pengalaman komunitas dan individu yang menekuni hobi kegiatan alam.
Berbeda dari tahun sebelumnya, perhelatan Outfest kali ini melibatkan kegiatan outdoor anak.
Seperti junior climbing dan balance bike.
Dan tujuannya untuk menanamkan kecintaan alam dan kemampuan survival pada anak sejak usia dini.
Dan selanjutnya sudah ada korespondensi Indonesia Roni Satria di lapangan Aldiron Pancoran, Jakarta Selatan.
Selamat siang, Roni.
Roni, sejauh ini.
Bagaimana hari terakhir gelaran Outfest 2019 kali ini?
Selamat siang Alfian.
Hari terakhir gelaran Outfest atau Indonesia International Outdoor Festival 2019 ini.
Kalau kita lihat memang dari 3 hari ini ramai sekali masyarakat ataupun pengunjung yang datang.
Dan hari ini kalau kita lihat biasanya hampir setiap harinya didatangi pada sore hingga malam hari.
Karena memang acaranya dibuka pada pukul 10 hingga nantinya pada pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Terkait dengan stand ataupun eksibitor yang ada di lokasi tempat saya berdiri sekarang ini.
Kurang lebih ada sekitar 200 eksibitor ataupun stand yang terkait dengan kegiatan-kegiatan outdoor activities.
Termasuk juga tidak hanya dari pameran saja.
Tetapi juga ada aktivitas-aktivitas yang kalau kita lihat tahun ini ada cukup menarik karena melibatkan anak.
Saya mungkin langsung saja untuk berbincang dengan CEO dari IIO Outdoor Fest.
Yaitu Trijaka Anggara.
Selamat siang Pak Anggara.
Pak Anggara, kalau kita lihat di sini konsepnya.
Lebih kepada wisata petualangan kalau kita lihat seperti itu.
Sebenarnya apa yang ingin diajak ataupun digaungkan dari dengan adventure travel ini?
Sebenarnya kita pengen ngajak ya masyarakat umum untuk mengenal lebih jauh ya apa itu wisata petualang ya.
Karena selama ini kan masyarakat banyak mengenal leisure ya.
Tapi tren dunia sebenarnya sudah berubah ya.
Wisata-wisata di dunia ini yang berkembang sebenarnya adalah wisata petualangan.
Makanya kita hadirkan di sini.
Ada tempat-tempat.
Ada destinasi diving.
Kemudian ada tempat camping.
Harapan kita juga masyarakat sudah bisa menikmati petualangan.
Sebenarnya apa yang ingin disasar dari kegiatan Indonesia International Outdoor Fest ini?
Kami sih sebenarnya berharap ya pemerintah juga punya concern juga buat ini gitu.
Ini kan kalau kita mulai 2015 Indonesia ini belum seberapa ya.
Tapi tahun ini kita memasuki tahun kelima, industrinya sudah sangat besar gitu.
Dari sisi produsen aja, kalau dulu kita hanya mengenal sekitar 30-an brand.
Hari ini 2019 itu sudah 300-an brand adventure yang hadir di Indonesia gitu.
Kemudian belum lagi brand-brand impor yang masuk ya.
Dulu kita hanya mengenal beberapa, misalnya Gregory, Black Diamond gitu.
Tapi hari ini mungkin 300-an brand luar juga sudah masuk ke Indonesia.
Jadi kita berharap pemerintah juga punya concern bahwa ini adalah industri yang besar juga gitu.
Yang menarik sebenarnya bukan hanya pada sisi jualan pamerannya, tetapi juga
Banyak sekali edukasi-edukasi yang diberikan dalam bentuk seminar.
Bagaimana persiapan ataupun perlengkapan yang diperlukan ketika seseorang atau individu maupun komunitas.
Melakukan kegiatan adventure travel ini.
Apa saja sebenarnya edukasi-edukasi yang ingin disampaikan ataupun komunitas bisa sharing apa aja di acara ini?
Sebenarnya concern kita juga di Outfest adalah edukasi ya.
Kita pengen edukasi kepada seluruh masyarakat juga.
Terutama teman-teman milenial ya.
Kalau hari ini kita lihat di beberapa media banyak sekali kecelakaan di gunung.
Orang meninggal di gunung gitu ya.
Harapan kita begitu teman-teman datang ke Outfest, itu kita bisa berikan edukasi.
Minimal pengetahuan dasar ya.
Keselamatan penting di situ ya? Betul.
Jadi ini yang concern kita juga karena adventure ini kan irisannya tipis ya dengan risiko.
Kenapa disebut adventure?
Karena memang mengandung resiko gitu ya.
Jadi kalau teman-teman melakukan kegiatan adventure ya minimal harus dapat edukasi dulu tentang adventure itu sendiri.
Berarti tidak hanya sekedar ikut tren, tetapi juga bagaimana tahu untuk bagaimana melakukan aktivitas ini.
Kita lihat juga yang menarik adalah tahun ini ada anak-anak.
Libatkan untuk adventure kali ini.
Apa sebenarnya ingin disampaikan kepada publik sebenarnya?
Sebenarnya kegundahan teman-teman petualang, teman-teman penggiat juga, penggiat alam ini melihat anak-anak sekarang kan sibuk ya dengan gadget gitu ya.
Orang tua sendiri juga kadang-kadang hal yang paling mudah yang ngasih gadget gitu.
Anak itu diam.
Tapi kita pengen juga ngasih tahu gitu.
Sebenarnya anak-anak ini mereka sangat interest dengan alam.
Buktinya juga beberapa kali kita melihat anak-anak main panjat dinding itu yang orang tua sendiri tidak berani.
Terus ada juga teman-teman.
Anak-anak kecil itu ngikut lomba balance bike gitu ya.
Mereka jatuh bangun, jatuh bangun, tapi mereka sebenarnya enjoy.
Cuman kadang-kadang orang tua ya hari ini terlalu worry gitu ya dengan anak-anak.
Tapi memang edukasi tentang alam, tentang lingkungan itu harusnya memang dari dini ya.
Anak-anak yang balita minimal mereka ngerti dulu deh gitu bahwa semua risiko itu sebenarnya bisa apa?
Bisa ditangani gitu.
Jadi anak-anak juga nggak parno duluan kan, belum kadang-kadang.
Orang tuanya yang sibuk sendiri.
Harapan kita itu deh, anak-anak bisa belajar tentang alam, tentang lingkungan.
Kemudian mereka juga ngerti bahwa adventure itu tidak semuanya berbahaya.
Karena ada ukur-ukuran tertentunya gitu.
Pak Anggar, terima kasih banyak atas waktunya dan juga penjelasannya.
Semoga memang target 80 ribunya tercapai tahun ini ya Pak ya.
Ya, Alfian, demikian perbincangan saya dengan CEO II Outfest 2019 Trijaka Anggara.
Yang ingin dijangkau saat ini memang bisa dikatakan lebih luas.
Karena tidak hanya dari mereka.
tidak hanya dari mereka pecinta ataupun yang memiliki hobi pecinta alam
Tetapi juga bagaimana anak-anak diajarkan untuk bisa terbiasa dengan kondisi ataupun alam yang bisa dikatakan cukup ekstrim.
Tahu risiko dan lain sebagainya.
Kalau kita lihat memang tadi cukup menyenangkan dan juga seru sekali.
Karena aktivitas-aktivitas ini memang terkait dengan tidaknya keselamatan hal yang paling pertama untuk dipertimbangkan.
Tidak hanya ikut gaya-gayaan kalau mau melakukan adventure travel.
Tetapi juga harus mengerti bagaimana melakukan.
Wisata petualangan yang baik dan juga yang sesuai dengan prosedur.
Baik, terima kasih Roni Satria.
Langsung dari kawasan Aldiron, Pancoran, Jakarta Selatan.